Pak Jokowi ini kan sebenarnya anggota Golkar karena dulu pengusaha.
Meskipun secara de facto masih PDI Perjuangan.
Tetapi jauh sebelum reformasi, ya kan, dia pengusaha.
Dan artinya secara emosional dia punya kedekatan dengan Partai Golkar.
Karena anaknya jadi wakil presiden.
Sehingga dia butuh, nggak mungkin lah dia melepaskan begitu saja.
Cuman di anggaran dasar Golkar itu salah satunya adalah.
Tidak pernah menjadi anggota partai lain.
Itu salah satu syarat ya kalau mau menjadi ketua umum.
Artinya satu, untuk opsi Joko Widodo jadi ketua umum sudah coret. Ya.
Ya dengan syarat yang begitu saja ya. Begitu saja.
Tidak pernah menjadi anggota partai dari partai lain. Terhadap yang lain. Kalau
Mungkin bukan Joko Widodo langsung.
Tapi menuju ke orang-orang dekatnya.
Saya dengar sih udah lobi-lobi ke sana minta dimajuin.
Ke Dewan Pembina lah, ke mana lah.
Ada juga alasan dengan bahwa dia sesama alumni HIPMI gitu kan.
Tapi kan yang namanya Golkar ya partai, bukan HIPMI.
Ya, Golkar itu partai, bukan HIPMI.
Ya, sudah dekat-dekat dengan.
Ketua Dewan Pembina, ya ngobrol-ngobrol tentang hal ini.
Tapi ini yang saya dengar dari ketua dan pembina saya.
Cuma kan sekali lagi partai politik ini bukan HIPMI.